Bendan, cepetan. Aku capek lari-lari terus. Sama aku juga. Siapa yang ngobrol kita ya?
Nggak tahu. Kita umpet di sana.
Ya, kalau ketemu penuh. Gimana nih, Nina? Jangan berisik, nanti kita ketahuan. Pokoknya kita harus cari anak itu.
Mereka pasti ada di daerah sini. Ayo. Ayo. Kena lo. Ih, Jabrik, Kang. Eh, ada Akang kenapa meluk saya?
Tangkap tuh dua anak. Bukan gue yang ditangkap. Yang mana anaknya? Nggak ada, Akang. Ah, benar-benar. Ah, Kang. Berhasil lolos lagi dia teh, Kang. Kenapa ketawa?
Tapi mereka nggak sepintar itu, Brek.
Itu jejak kaki dia.
Emang eta jejak kakinya?
Masa jadi kaki onta?
Kita ikutin jejak kaki dia sampai ketemu. Kita harus.
Tangkap dia sebelum jauh.
Pinter si Akang. Berangkat.
Kok mereka bisa tahu?
Masa penjahat itu?
Mau nyari kakek sakti juga.
Aku juga nggak tahu. Terus?
Kita harus cepat.
Jangan sampai mereka rebut peta ini.
Ya udah, kita lari lagi.